CNN Indonesia Breaking News.
Rapat paripurna DPD sore ini berlangsung ricuh.
Di saat pembacaan putusan Mahkamah Agung.
Soal pergantian pimpinan DPD.
Rapat yang digelar di Gedung Nusantara 5.
Dihadiri 90 dari 132 anggota.
Sidang rencana dibuka sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat, namun sidang belum dibuka, sudah terjadi kericuhan. Suasana makin panas dan anggota DPD berebut untuk melakukan.
Interupsi. Sejumlah anggota pengamanan sempat masuk ke ruang sidang.
Dan melerai anggota DPD yang saling dorong.

Melaksanakan perintah dari Mahkamah Agung. Kemudian pimpinan hasil keputusan pimpinan disampaikan dalam rapat panitia musyawarah kemarin. Tapi dalam pembahasan kemarin ternyata masih banyak mempersoalkan bahwa perintah pimpinan ini, keputusan pimpinan belum bisa dijalankan, belum bisa dieksekusi, harus dibawa ke paripurna. Tetapi permasalahannya karena ada permasalahan dalam kesalahan dalam bunyi putusan Mahkamah Agung. Jadi karena itu diambil keputusan debat panjang lebar sampai malam, mau ada yang setuju sidang paripurna pada kemarin tidak setuju, tapi akhirnya semangat semangat kebersamaan kita semua sepakat. Oke, kita selenggarakan sidang paripurna yang buka Kalaupun nanti ada permasalahan yang diajukan oleh saudara-saudara yang terhormat ini terkait dengan keputusan yang sebelumnya ada agak beda, LDLB ya. Nah, udah streaming di sini ya. itu boleh nanti disampaikan. Tapi soal kerugian pernah diberhentikan pimpinan sementara untuk memimpin proses pemilihan, itu adalah kelaziman di dalam suatu proses. Pemilihan apa saja, pemilihan pimpinan itu maka yang memimpinnya harus orang yang netral. Kami siap, tidak perlu menunggu kalau memang ada proses pemilihan. Tapi yang kemarin diputuskan oleh pansus itu bukan soal pemilihan pimpinan, tapi adalah soal penyampaian putusan Mahkamah Agung. Karena itu kami masih berkompeten untuk duduk di sini. Jadi mari tolong berikan. Kalau memang setelah ini kita nanti mengambil keputusan ada proses pemilihan, tentu proses pemilihan harus dipimpin oleh orang yang netral. Kami akan turun. Saya rasa itu saja. Jadi tolong dimengerti, sama-sama mengerti. Kita lanjutkan dulu proses B100 pimpinan. Saya tidak harus B100 pimpinan. Pak Delis, Saya kira sudah jelas. Biar ini mohon maaf, minta sekali lagi biar kita clear. Saya setuju. Saya kira kita sudah agak ketemu suasana lebih soft ya, lebih tenang dalam proses ini. Tetapi kembali. Ya, tampaknya sesudah terjadi kericuhan di ruang sidang DPD.
Sidang kembali dilanjutkan dengan agenda pembacaan putusan Mahkamah Agung soal pergantian pimpinan DPD. Kami nanti akan menghadirkan informasi selengkapnya.
Sesaat lagi di Breaking News CNN Indonesia. CNN Indonesia Breaking News. Rapat paripurna DPD sore ini berlangsung ricuh di saat pembacaan putusan.
Mahkamah Agung soal pergantian pimpinan DPD.
Yang digelar di Gedung Nusantara 5.
dan melalui anggota dpd yang saling dorong
Makin panas dan anggota DPD berebut untuk melakukan interupsi. Petugas keamanan sempat masuk ke ruangan
Dan melerai anggota DPD yang saling dorong. Dan kita terhubung.
Dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Gedung DPD Jakarta. Albi, bagaimana jalannya sidang pasca kericuhan yang terjadi di Gedung DPD? Ya, selamat sore Elvira. Saat ini saya masih berada di ruang sidang paripurna DPD RI sendiri yang berada di Gedung Nusantara 5. Dan sampai saat ini memang sidang sendiri masih berlangsung ataupun berjalan secara alot sejak pertama kali dimulai sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat. Ini mundur 1 jam dari jadwal yang ditentukan sebelumnya sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat. Tadi sebelum sidang ini dibuka oleh pimpinan DPD sendiri yang saat ini memang masih dijabat oleh Wakil Ketua GKR Hemas dan juga Farouk Muhammad, di mana M. Saleh tidak dapat hadir karena memang saat ini hari ini sakit seperti itu. Ada beberapa pro kontra memang yang terjadi.
Salah satunya ketika sidang akan dibuka oleh pimpinan yang ditunjuk oleh Panmus atau Panitia Musyawarah yang pada hari Minggu kemarin dalam seharian penuh melakukan pembahasan terkait dengan adanya putusan Mahkamah Agung terkait dengan Tatib nomor 1 tahun 2016 dan juga 2017 terkait dengan masa jabatan dari pimpinan DPD sendiri yang semula diperuntukkan untuk 2,5 tahun atau di tengah periode masa jabatan menjadi 5 tahun ataupun sampai dengan tahun 2019. Tetapi ada sanggahan dari
rapat yang digelar di gedung nusantara v